Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia News Report.
Dua orang tak dikenal menyerang markas Polres Indramayu, Jawa Barat.
Mereka melemparkan panci berisi bahan peledak.
Dilansir detik.com, Kabid Humas Polda Jawa Barat,
Kombes Trusno Yudo Wisnu Andiko mengatakan,
Insiden penyerangan berlangsung pada Minggu dini hari.
Tepatnya sekitar pukul 2 lebih 35 menit waktu Indonesia Barat.
Ada dua orang menggunakan satu unit motor.
Pelaku sempat melemparkan sebuah panci yang diduga berisi bahan peledak ke dalam Mapolres.
Beruntung panci tersebut tidak meledak.
Polisi mengejar bahkan menembakkan senjata api.
Namun kedua pelaku kabur.